Stok beras di gudang Perum Bulog masih jauh di bawah target cadangan 1,2 juta ton hingga akhir 2020.
Stok beras makin menipis dengan stok cadangan beras pemerintah plus komersial di Bulog diproyeksi di bawah 400 ribu ton.
Bulog berencana mengamankan cadangan beras dan melakukan impor meskipun pastinya memicu pro dan kontra.
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom Arief Prasetyo Adi, Kepala Badan Pangan Nasional.
Selamat pagi Pak Arief. Pak Arief, langsung saja ke pertanyaan saya.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Yuda.
Waalaikumsalam Pak Arief.
Saya langsung bertanya nih Pak, apa sebenarnya penyebab perbedaan data Kementan, Bulog yang akhirnya berujung pada impor beras, Pak Arief?
Ya, pertama-tama terima kasih Mas Yuda dapat menjelaskan kepada pemirsa CNN.
Yang pertama, saya perlu luruskan bahwa data produksi dari Kementerian Pertanian, Badan Pangan Nasional, dan juga Bulog itu sama.
Jadi tidak ada yang berbeda.
Karena kita menggunakan satu data nasional dari Badan Pusat Statistik yang saat ini memang ditugaskan untuk menghitung berapa potensi panen dan berapa produksi sampai dengan akhir tahun, Mas Yuda.
Angkanya itu 31,9 juta ton setahun ini, tahun 2022.
Yang ini artinya.
Kalau rata-rata kebutuhan kita sekitar 30,5 juta, kita akan kurang lebih surplus 1-1,5 juta ton tahun ini.
Jadi datanya sama.
Kemudian yang satu lagi yang dimaksud oleh Pak Budi Waseso sebagai Direktur Utama Perum Bulog, hari ini malah sudah turun lagi stoknya.
Stoknya itu sekitar 569 ribu ton stok yang di Bulog.
Teman-teman di Bulog ini punya stok sekitar 1,2 juta ton, Mas Yuda.
Pak, kalau dengan stok yang 590-an ini berarti di bawah target sekitar 1,2 juta ton cadangan beras yang ada di Bulog, Pak.
Lalu apakah memang langkah Bulog sendiri yang berencana untuk melakukan impor ini merupakan langkah yang tepat?
Mengingat tadi ternyata data dari Bapak kemudian dari BPS sendiri sebenarnya kita surplus bahkan bisa mencapai 1,8 juta ton hingga akhir Desember nanti.
Jadi dari rapat terakhir kita semua bersepakat bahwa yang pertama produksi itu cukup.
Yang kedua, kita men-top up stok Bulog sampai level 1,2 juta ton, itu mengutamakan produksi dalam negeri.
Itu yang pertama. Jadi mesti confirm dulu.
Jadi mengutamakan penyerapan.
Penyerapan produksi dalam negeri.
Tetapi apabila sampai dengan 6 hari ke depan pada waktu meeting itu ya kurang lebih sekitar 2 hari lagi.
Memang kita tidak bisa men-top up stok Bulog sampai di level 1,2 juta ton.
Artinya ada penambahan sekitar 600 ribu ton.
Itu memang kita putuskan ketersediaan itu diambil dari LN, dari luar negeri.
Nah, itu yang kita.
Tetapi juga harus disampaikan bahwa import ini untuk pilihan yang terakhir gitu ya.
Karena kalau kita perhatikan peta atau pattern dari produksi padi kita.
Itu yang harus kita cermati adalah panen raya di bulan Maret April.
Di mana Bulog itu menjaga harga atau floor price di tingkat petani.
Jadi misalnya di tingkat petani itu 4.200, nah itu yang harus dijaga.
Nanti kita juga.
Oktober, November, Desember, Januari itu waktunya kita untuk stabilisasi atau intervensi harga.
Tidak tepat apabila melakukan penyerapan di akhir tahun atau di masa paceklik sebenarnya.
Demikian, Mas Yuda. Iya.
Berarti dengan kondisi di mana seharusnya panen raya di bulan Maret April.
Bulog mampu melakukan kebijakan untuk melakukan stok daripada beras sendiri, Pak.
Tapi tadi ada informasi Bapak mengatakan biasa di bulan November, Desember terjadi paceklik.
Lalu dengan gap tadi cukup besar ini sebenarnya apa Pak yang terjadi Pak?
Ya, dengan gap yang cukup besar ini, saya sebenarnya ingin sampaikan juga bahwa.
Jadi bagaimana kita sebagai negara, terutama Bulog, dalam mencadangkan pangannya.
Untuk serapan juga sampai hilirisasinya.
Memang ada sedikit kekhawatiran.
Apabila Bulog itu menyerapnya terlalu besar, itu belum bisa mengeluarkan seperti zaman dulu, Mas Yuda.
Jadi di dulu itu ada beberapa program, salah satunya itu Raskin dan Rastra yang memang menggunakan beras Bulog.
Sehingga beras Bulog yang diserap dari petani untuk menjaga harga di tingkat petani.
Itu dapat disalurkan melalui program program pemerintah.
Tentunya Raskin dan Rastra atau beberapa kegiatan yang lain.
Yang bisa dilakukan oleh lembaga-lembaga atau kementerian lain yang memang sedang ada kegiatan.
Ini akan sangat baik.
Kemudian khusus untuk beras ini sendiri memang sebaiknya turnovernya juga ada.
Karena beberapa waktu lalu masih tersisa stok Bulog yang cukup lama.
Karena tidak bisa dikeluarkan.
Jadi sangat apa namanya sangat berkaitan.
Antara penyerapan, kemudian penyimpanan, dan hilirisasi, Mas Yuda.
Berarti dengan kondisi seperti ini harusnya Bulog berbenah untuk melakukan istilah kata penyerapan tadi, Pak.
Kalau di tahun-tahun sebelumnya Bapak katakan ada raskin, kemudian bisa disalurkan sehingga stoknya tidak terlalu banyak.
Tapi di satu sisi harga juga bisa dikontrol.
Tapi kita ketahui tadi dikatakan bahwasanya saat ini kondisinya butuh top up lagi sekitar 600 ribu.
Lalu bagaimana dalam waktu 6 hari, Pak?
Apakah sudah bisa dapatkan titik terang terkait dengan hal ini?
Ya, kita mengapresiasi sahabat kita di Kementerian Pertanian.
Karena bagi kita semua kemarin memang agak sulit ya untuk men-top up 600 ribu ton dalam waktu 6 hari.
Jadi sekarang juga masih ada penyerapan-penyerapan.
Jadi perlu saya sampaikan.
KSA, kerangka sampel area, itu kalau bulan November dan Desember, produksi di November itu 2,2 juta.
Kemudian produksi di Desember itu sekitar 1 juta ton.
Sehingga kalau kita akumulasi 3 juta ton.
Sedangkan kebutuhan nasional satu bulan rata-rata 2,5 sampai 2,6.
Jadi akan kalau 2 bulan ini produksi dibandingkan.
Dengan penggunaan atau konsumsi itu selisihnya sekitar 2 juta ton.
Tapi kan kita juga punya stok ya.
Maksudnya bekas panen-panen sebelumnya.
Hanya masalahnya stok ini tidak dikuasai oleh negara yang banyak.
Negara ini hanya menguasai sekitar 569 ribu ton hari ini.
Jadi terus menurun dari mulai 800, 700, 600 kemarin.
Terakhir 569 ribu ton.
Artinya untuk amannya sebuah negara.
Karena kita ini kan mudah mudahan tidak terjadi ya.
Gempa seperti di Cianjur, kemudian di Sester, banjir di Banyuwangi.
Banyak hal-hal yang di luar ini.
Jadi untuk men-top up stok Bulog ini tidak ada kaitannya sebenarnya dengan produktivitas nasional.
Jadi kita juga harus.
Secara fair mengatakan ini adalah keberhasilan Kementerian Pertanian dalam memproduksi beberapa tahun terakhir.
Sehingga yang kosong ini adalah, yang kurang ini adalah stok yang di Bulog.
Demikian, Mas Yuda.
Pak Arief, tadi Anda katakan 590 ribu lebih itu dikuasai oleh negara.
Tapi sisanya dengan kebutuhan mencapai 2 juta bahkan yang masih ada gap di sini ya Pak.
Lalu yang menarik adalah ketika memang kondisi pangan kita sangat dipengaruhi.
Harga beras di pasaran mengingat tadi stoknya tidak banyak.
Kita tahu inflasi salah satunya dipengaruhi oleh harga beras.
Tapi dengan kondisi di mana stok dari pemerintah tidak banyak, Pak, hanya sekitar 590 ribu tadi Bapak katakan.
Dan mau tidak mau harus impor, berarti asumsinya akan terjadi kenaikan harga beras nanti di masyarakat, Pak.
Justru terbalik, hari ini tuh petani sedang menikmati harga yang baik.
Jadi kemarin kami juga diskusi dengan Pak Deddy dari Komisi
Pedagang juga sedang menikmati.
Penggiling padi sedang menikmati.
Hanya memang kami ditugaskan juga oleh Pak Presiden harus menjaga tingkat inflasi.
Inflasi ini tidak boleh jauh-jauh dari pertumbuhan ekonomi, Mas Yuda.
Nah, harga GKP, gabah kering panen, itu hari ini adalah harga tertinggi.
Jadi pada saat penggiling padi mendapatkan GKP atau GKG dengan harga yang cukup tinggi.
Maka ini akan berbanding lurus dengan harga beras medium dan premium yang ada saat ini.
Sehingga harga ini harus kita jaga.
Oleh karena itu pemerintah, terutama Badan Pangan Nasional, menugaskan Perum Bulog untuk melakukan intervensi.
Satu bulan itu rata-rata 150 sampai dengan 160 ribu ton.
Nah, kemungkinan besar di bulan Desember dan Januari itu akan menjadi yang paling besar nanti.
Bisa di atas 200 ribu ton.
Apabila kita melakukan intervensi sehingga dapat menjaga daya beli masyarakat.
Itu bisa diberikan pilihan beras mana yang harganya di atas 13.000, beras mana yang masih 12.000.
Atau beras medium yang dilepas dengan harga 9 ribuan.
Jadi ini tugas pemerintah.
Tetapi kami menjamin bahwa kebutuhan sampai dengan Nataru, semua kebutuhan pokok,
Termasuk dengan beras, daging, ayam, telur, semua akan terpenuhi.
Pak Arief, ini yang menarik adalah terkait dengan buffer stock sendiri.
Bapak katakan tadi dari pihak Bulog akan melakukan intervensi sekitar 600 ribu lebih untuk mengamankan stok.
Tapi kalau kita bicara mengenai buffer stock, sementara stoknya di bawah dari target nih Pak, dari 1,2 juta.
Apakah ini justru nanti akan mengakibatkan harga akan tinggi, Pak, di pasaran?
Dan masyarakat pastinya terdampak.
Kalau kita melakukan intervensi artinya kita akan menjaga harga, Mas.
Jadi beras ini akan dilepas harganya sekitar
8.300 dan nanti sampai ke masyarakat sekitar Rp9.000.
Baik, jadi terakhir Pak, cadangan beras saat ini aman meskipun tadi ada informasi stok Bulog dirasa masih di bawah 1,2 juta.
Dan target pemenuhan hingga akhir tahun ya Pak.
Iya, kita menjamin masyarakat tidak perlu khawatir karena beras ini akan cukup.
Dan kami menghimbau tidak perlu panik, jangan belanja berlebihan karena kita menjaga.
Supaya stok ini bisa merata kepada masyarakat.
Demikian Mas Yuda, terima kasih.
Baik, terima kasih Pak Ari Prasetyo Adi, Kepala Badan Pangan Nasional untuk perbincangan pagi hari ini.
Salam sehat selalu, Pak.
Salam sehat Mas Yuda, Assalamualaikum.